Direktur Utama BRI Sunarso mengatakan pencapaian ini merupakan hasil dari respons strategi perseroan.
Pencapaian laba bersih yang impresif ini diungkapkan Direktur Utama BRI Sunarso dalam pemaparan kinerja keuangan triwulan 3 2022 di Jakarta. Baik, mungkin saya mulai bahwa dalam 9 bulan dari Januari sampai
Pencapaian laba bersih BRI bersumber dari penyaluran kredit dan penghimpunan dana yang tumbuh positif.
Selain itu, manajemen fokus pada aspek likuiditas terutama dana murah, pertumbuhan fee-based income yang membaik.
titipan dan penyelesaian yang berkualitas
Transaksi digital BRI, serta menjaga kualitas aset terutama kredit restrukturisasi akibat COVID-19. Fungsi intermediarir kredit maupun perlindungan dana masyarakat.
Hingga akhir September 2022, BRI mampu menjaga fundamental kinerja keuangan yang solid dengan tetap fokus kepada core bisnis di segmen.
UMKM, dan kualitas aset yang terjaga dengan prudent, dengan baik, serta likuiditas yang kami rasakan sangat memadai.
Keberhasilan BRI menjalankan fungsi intermediasi dapat diimbangi dengan manajemen resiko yang baik.
Dalam menjaga kualitas aset sampai akhir September 2022.
Sehingga apabila kredit-kredit tersebut bermasalah alias menjadi NPL,
BRI sudah mencadangkan 2,78 kali terhadap rasio kredit bermasalah itu sendiri.
Adapun total kredit yang direstrukturisasi BRI akibat pandemi mencapai Rp256,37 triliun.
Milik 3,9 juta nasabah.
Pada September 2020.
Direktur Manajemen Resiko BRI Agus Sudiarto mengatakan,
Status terkini restrukturisasi kredit telah tersisa 116,45 triliun rupiah dari 1,4 juta nasabah pada September 2022.
Dengan penurunan ini membuat loan at risk BRI atau kredit yang diwaspadai juga menurun.

Menyiapkan strategi soft landing mulai dari meningkatkan pencadangan yang memadai.
Hingga percepatan penyelesaian kredit terhadap nasabah restrukturisasi COVID-19.
Yang tidak memiliki kemampuan bayar.
Strategi tersebut untuk mengantisipasi program relaksasi kredit yang terdampak pandemi.
Tidak lagi diperpanjang Otoritas Jasa Keuangan.

Kita optimis bahwa nanti seandainya.

Tidak diteruskan, secara bank kita sudah siap.
Karena pencadangan yang kita lakukan sudah sangat memadai.
Saat ini pencadangan khusus COVID hampir 30 triliun, yaitu 29,95 triliun.
Apabila itu memang menjadi debitur-debitur yang default.
Kemampuan kredit BRI dalam menyalurkan kredit dan pembiayaan.
Didukung dengan likuiditas dan permodalan yang kuat.